Nah, inilah perlu saya kira dilihat ketentuan Permendag nomor 22 itu.
Yang perlu diantisipasi dampak dari KDRT itu dan lain sebagainya.